Bicara seputar haji, Saudara, kantor urusan haji di KJRI Jeddah Mekah.
Tengah mendalami pemalsuan visa haji oleh rombongan jemaah haji ilegal.
Saat ini dua WNI yang merupakan koordinator jemaah haji dengan visa haji palsu.
Ditahan dan diproses hukum pemerintah Arab Saudi.
Sebanyak 24 warga negara Indonesia ditangkap keamanan Arab Saudi.
Karena diduga memalsukan visa haji milik orang lain.
Saat pemeriksaan untuk bisa masuk ke Mekah.
Padahal rombongan jemaah haji ilegal ini menggunakan visa ziarah syakhsiyah.
Saat ini dua WNI yang merupakan koordinator rombongan ditahan.
Dan diproses hukum oleh pemerintah setempat dengan didampingi pihak KJRI Jeddah.
Sementara 22 WNI lainnya dibebaskan dan akan dipulangkan ke tanah air.
WNI sudah mengenakan ihram dari Madinah menuju Mekah.
Setelah diverifikasi dokumennya, ternyata visa yang mereka bawa itu bukan milik mereka.
Dan kami sedang mencari tahu siapa yang melakukan modus seperti ini.
Karena memang mereka itu datang dengan visa ziarah ternyata.
Dan ketika dicocokkan antara identitas di visa dengan identitas yang mereka miliki itu berbeda.